Kita ke Bali, di mana pada akhir 2018 aktivitas vulkanis Gunung Agung Bali kembali menunjukkan peningkatan.
Pada Minggu dini hari, gunung tertinggi di Bali ini kembali meletus dan mengeluarkan sinar api.
Setelah statusnya dinyatakan turun dari awas menjadi siaga sekitar setahun terakhir.
Gunung Agung di Karangasem, Bali kembali meletus pada Minggu dini hari.
Erupsi terjadi pada pukul 4.09 waktu Indonesia Tengah, tetapi ketinggian kolom abu tidak teramati.
Lantaran tertutup awan dan sempat terlihat adanya sinar api.
Erupsi ini terekam di seismogram dengan amplitudo maksimum 22 mm dan durasi sekitar 3 menit 8 detik.
Material abu yang keluar sempat menghujani sejumlah wilayah di lereng Gunung Agung, terutama di arah timur.
Menurut petugas PVMBG, meski berstatus siaga, aktivitas Gunung Agung ini tergolong tinggi.
Lantaran sudah mengalami sistem terbuka sehingga jika ada aktivitas kegempaan,
Meski berskala kecil, tetap bisa memicu erupsi.
Hingga kini Gunung Agung masih berstatus level 3.
PVMBG juga mengimbau masyarakat agar tidak beraktivitas di radius 4 km. Erupsi terjadi, memang telah terjadi jam 4 pagi 09 tanggal 30 Desember 2018. Memang sebelumnya Gunung Api Gunung Agung kan sudah sistemnya.
Sudah terbuka, artinya itu tinggal ada tekan sedikit saja dari gempa-gempa vulkaniknya itu.
Pelepasan gas akan terjadi.
Tapi tidak akan mempengaruhi sementara status gunung api itu sendiri masih dalam status.
Dan kini tersambung melalui sambungan telepon dengan I Dewa Made Mertayasa,
Kepala Pos Pantau Gunung Agung. Selamat sore, Pak Dewa.
Berdasarkan pantauan hingga sore hari ini, seperti apa kira-kira kondisi dari Gunung Agung sendiri? Begini.
Kalau Gunung Api Gunung Agung memang tadi pagi jam 4 dia mengalami erupsi jam 4 9 menit.
Itu artinya karena Gunung Agung itu kan akibat dari aktivitas 2017 itu.
Yang bulan September mengakibatkan magma-magma naik dan menyebabkan sistem.
Yang di Gunung Api, Gunung Agung itu sudah terbuka.
Dan sekarang artinya walaupun gempa vulkanik dalam maupun dangkalnya tidak terlalu banyak.
Bisa aja dia tiba-tiba mengalami letusan.
Itu artinya karena aktivitas gunung api Gunung Agungnya masih tinggi.
Ya, Pak Dewa, lalu sejauh ini antisipasi juga himbauan untuk warga jika memang terjadi erupsi.
Nah, kalau untuk masyarakat ya dari PVMBG vulkanologi.
Sudah mengasih radius 4 kilo.
Itu artinya di dalam 4 kilo masyarakat tidak boleh beraktivitas.
Apalagi mau menjelang tahun baru ini, kalau bisa pendakian-pendakian itu dihentikan dulu.
Karena mengingat dengan gempa-gempa vulkanik yang masih terekam di Gunung Api Gunung Agung.
Dan jika dengan kondisi dari Gunung Agung ini sendiri, apakah mengganggu penerbangan sejauh ini, Pak?
Sementara tidak, karena ya fauna yang ada.
Di vulkanologi untuk Gunung Agungnya masih orange.
Orange artinya pesawat masih bisa terbang di area Gunung Agung.
Baik, terima kasih Bapak Idewa Made Mertayasa,
Kepala Pos Pantau Gunung Agung untuk waktunya di CNN Indonesia Newsroom.
Kita ke informasi selanjutnya.
Di mana Gunung Agung Bali yang mengalami erupsi pada Minggu dini hari.
Dan memuntahkan abu vulkanik dan aktivitas penerbangan di bandara internasional.
Gusti Ngurah Rai Bali tetap berlangsung normal hingga hari ini.
Sejak Minggu pagi, aktivitas di Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali terlihat normal.
Bandara masih ramai penumpang dan tidak ada informasi penundaan maupun pembatalan penerbangan.
Terkait erupsi Gunung Agung pada Minggu dini hari tadi.
Angkasa Pura I Bandara I Gusti Ngurah Rai menyebut bahwa hal ini dikarenakan
Sebaran abu vulkanik Gunung Agung yang mengarah ke timur.
Sehingga kawasan udara atau aerodrom Bandara Ngurah Rai Bali dinyatakan aman.
Untuk pergerakan pesawat.